Labuan Bajo, Komodo, dan keindahan alam serta kearifan lokal menjadi satu kesatuan yang tak terpisahkan.
Sebuah kota di Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur ini.
Bisa menjadi alternatif dalam memberikan ruang jeda dari
Aktivitas sehari-hari. Sebagai destinasi wisata premium, Labuan Bajo menawarkan konsep life on board, keliling dari satu titik ke titik lain menggunakan kapal dan bermalam sambil mengelilingi.
Lautan dan pulau. Ya, jadi karena kita memang naik kapal pinisi, sehingga kapal pinisinya kapal besar, jadinya nggak bisa berlabuh di Pelabuhan Labuan Bajo. Jadi kita harus menuju ke tengah dulu nih untuk menuju ke kapal pinisi tersebut yang akan kita naiki berwisata melalui live on board ini.
Kita menaiki sekoci menuju ke kapal pinisi itu. Liburan di tengah pandemi bukan berarti melupakan protokol kesehatan. Protokol seperti menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
tetap wajib diterapkan. Sembari menuju ke Pulau Rinca, Mali berkeliling di kapal. Wow. Jadi welcome to the master suite. Oh, ini master bedroomnya ya? Ya, jadi di sini tuh emang kita ciptainnya 360 derajat ocean view, plus private balcony. Yang beda banget adalah kita mulai sejak pandemi itu semua kru setiap tamu sebelum naik kita harus ada rapid test. Jadi semua kru. Jadi paginya itu kita selalu kasih bukti kalau kita udah rapid test ke tamu-tamu. Dan kita harus cek juga dari semua tamu tuh surat rapidnya juga gimana. Nah terus kalau dari treatment kapalnya sendiri, kalau biasa kita kan cuma sedia sabun sama sampo di kamar. Nah sejak pandemi itu kita sediain hand sanitizer sama disinfektan. Jadi kalau boleh lihat di situ ada bentuknya, aku ambilin bentar. Jadi mulai sekarang kita personalize gini. Jadi ini semua disiapin.
Setelah menempuh perjalanan sekitar 4 jam,
Kita sudah sampai di Pulau Rinca.
Untuk menyapa langsung hewan purba endemik Komodo.
Yang hanya ada di Indonesia.
Pulau Rinca ini menjadi rumah bagi sekitar 2 ribuan komodo.
Kita harus berjalan kira-kira sekitar 45 menit.
Untuk melihat komodo secara dekat dan juga langsung.
Tapi kita disuguhi pemandangan yang begitu indah.
Semoga saya juga beruntung untuk bisa melihat secara langsung komodo.
Karena saya belum pernah lihat komodo secara langsung.
Komodo merupakan spesies kadal terbesar di dunia.
Yang panjangnya bisa mencapai 3 meter.
Ia bisa mengendus mangsanya dari jarak 9 km.
Selama di Pulau Rinca ini,
Wisatawan didampingi pemandu alam.
Ini pertama kalinya saya melihat komodo secara langsung dan juga secara dekat.
Ini saya campur aduk sih, ini antara was-was.
Tapi juga senang.
Yang merupakan hewan purba.
Dan saat ini populasinya tersebar di Pulau Komodo dan juga Pulau Rinca.
Serta selama 2 jam menjelajah Pulau Rinca.
Dahaga dan lapar melanda.
Saatnya menyantap makanan yang telah disiapkan.
Setelah kita lihat komodo di Pulau Rinca, saatnya sekarang kita makan siang.
Tapi ada yang beda nih.
Kalau biasanya makannya taruh di tengah gitu, di buffet.
Sekarang satu orang ditaruh makanannya dibentuknya seperti ini.
Kita lihat ya kayak apa menunya.
Demi menghemat tenaga untuk mendaki Pulau Padar di keesokan harinya,
Maka saya memutuskan untuk bercengkrama.
Bersama teman-teman dan istirahat.
Fajar menyapa dan saya sudah siap untuk menuju Pulau Padang.
Sama halnya di Pulau Rinca.
Di Pulau Padar ini.
Wisatawan membayar tiket masuk dan didampingi pemandu.
Tak perlu terburu-buru, tak ada yang dikejar dalam proses pendakian.
Tetap menjaga jarak dan jika merasa lelah, tak ada salahnya beristirahat sejenak.
Sumpah ini indah banget sih, keren.
Tapi satu bentar ya, maklum.
Dan yang pasti kalau misalnya sampai sini,
Paling nggak bawa cadangan masker sama juga botol air minum.
Soalnya agak ya 180 anak tangga dan kenapa kita pakai masker.
Karena memang selain kita juga ada pengunjung lain.
Yang juga mendaki perbukitan dari Pulau Padar itu sendiri.
Tapi sumpah, ini keren banget.
Bentar ya, minum dulu.
Pulau Padar sebagian besar tertutup oleh padang rumput.
Landscape surrealis yang dibatasi oleh pegunungan.
Indah banget sih.
Ini dari titik ini nih kita bisa melihat tiga teluk dengan pantai yang berbeda.
Pantai pasir yang berbeda.
Sebelah sini nih warnanya hitam.
Yang sebelah ujung sana itu warnanya pink.
Dan sebelah belakang sebelah sini nih warnanya putih.
Keindahan alam yang luar biasa.
Setelah pendakian, meluncur bermain air.
Titik pertama yaitu Long Beach Pulau Padar yang memiliki pasir berwarna pink.
Dari bibir pantai, beranjak menyelami pesona keindahan alam bawah laut Taman Nasional Komodo.
Dengan bersnorkeling atau menyelam.
Wisatawan disarankan agar membawa peralatan sendiri.
Perairan Taman Nasional Komodo cukup arus.
Untuk itu, ikuti arahan instruktur dan jangan melawan arus.
Kota Seribu Sunset ini memiliki sejumlah titik penyelaman.
Salah satunya di Manta Point dan Mawan.
Kita bisa menyaksikan kemegahan biota laut dengan terumbu.
Karang yang indah, penyu, dan pari manta.
Sungguh nirwana bawah laut.
Pari manta, salah satu makhluk air yang eksotis, mengembangkan sayap besarnya yang bisa mencapai 3 meter.
Seolah melayang-layang di perairan.
Meski tidak berbahaya, penyelam disarankan untuk jaga jarak dan tenang saat berjumpa pari manta.
Berwisata di sini tidak membuat saya cemas.
Karena pengelola tempat wisata selalu memperhatikan anjuran pemerintah untuk menerapkan prinsip menjaga kebersihan, kesehatan, keamanan, dan tentu saja kelestarian lingkungan.
Mendaki sudah, menyelam pun sudah.
Saatnya relaksasi di atas kapal dengan menyaksikan surya tenggelam yang memukau di Pulau Kalong.
Menikmati senja diiringi ribuan kelelawar yang keluar dari Pulau Karong.
Melengkapi perjalanan saya di Labuan Bajo.
Hanya di Indonesia aja.